Tanti! Isi, apa-apaan kamu? Dasar perempuan terkutuk.
Tahu malu, nggak tahu diri. Masih sempet-sempetnya datang ke rumah ini. Kenapa mati aja?
Sekalian demi penderitaan yang udah Satria rasain selama ini. Bunuh saya.
Mai. Mai. Mai. Loh, kok kosong, pada ke mana orang-orangnya?
Bu, Kok pada nggak ada orang-orang, pada ke mana, Mai?
Semuanya lagi pada berunding di kamarnya Andre.
Teh Dewi juga ke sana. Kita lihat-lihat rumah aja.
Eh, kok berunding lagi sih mereka, berunding apa?
Udah, Bu, kita lihat kolam renang tuh, kayaknya ada kolam renang, Bu, situ.
Itu kenapa ada suara orang ribut-ribut, Mai?
Nggak ada orang berantem, salah denger kali.
Itu kayak suara Ibu Tanti.
Bukan, Ibu. Mungkin suara tetangga berantem.
masa kita mau berantem
Tetangga berantem bikin malu. Udah kita ke situ aja ya, Bu, yuk.
Enggak, Ma, itu suara dia, Ibu yakin tuh.
Mai, ada apa sih, Mai?
Dari dulu Bapak selalu nyakitin Dewi. Sekarang ibu saya.
Bapak itu maunya apa sih, Pak?
Gitu, itu sebabnya kamu ngancam Tanti, iya?
Kalian ini sebenarnya semua punya otak gak sih?
Saya datang ke sini justru untuk membantu kalian.
Malah saya dituduh macam-macam.
Mulai sekarang saya nggak mau ikut campur lagi urusan kalian.
Kalian urus sendiri keluarga kalian.
Yang pasti saya nggak berbohong kalau anak ibu sudah membutakan cucu ibu sendiri.
Ranti, laki-laki itu sudah pergi.
Kamu tidak usah takut lagi.
Dan kamu tidak harus mengaku bahwa kamu yang membutakan Satria.
Tanti bukan yang ngaku-ngaku, Ma.
Tapi kenyataannya memang begitu.
Tanti yang udah bikin Satria buta.
Tanti, anak mama yang udah bikin dia buta.
Aku bilang nggak.
Aja.
Udah.
Kamu tega, kamu jahat.
Udah baik.
Tidak mungkin.
Ya Allah, kenapa pada berantem begini?
Kenapa harus ribut-ribut?
Biar kamu serang Tanti sampai mati pun tidak akan membuat mata Satria sembuh.
Kenapa tidak dibicarakan dengan kepala dingin?
kamu tidak mau sembunyi
Salah.
Tante minta.
Tante memang salah.
Lepasin tangan aku bilang.
Tante udah jahat sama aku.
Tega banget sama aku.
Tunggu, Sat.
Tolong dengerin Tante.
Aku gak mau dengar apa-apa lagi dari Tante.
Tante udah kecewain aku. Tante udah nipu aku.
Tante sayang sekali sama kamu.
Itu semua murni kecelakaan.
Tante minta maaf kalau Tante udah bikin kamu menderita.
Tapi Tante nggak berani mengaku kesalahan Tante.
Karena tante takut semua jadi marah dan benci.
Sama Tante. Saat kamu percaya sama Tante, Tante sayang sama kamu.
Tante, lepasin tangan Tante. Aku mohon lepasin tangan aku.
Jadi selama ini perhatian dan kasih sayang tante ke aku itu bohong kan?
tante jangan tante
Itu cuma untuk menutupi kesalahan Tante.
Gara-gara tante udah buat aku buta kan?
Demi Tuhan.
Tante tulus menyayangi kamu.
Dari sejak kamu kecil, masa kamu nggak bisa merasakan Tante begitu sayang sama kamu?
Enggak, Tante, enggak.
Tapi rasanya beda.
Setelah kecelakaan itu, rasa sayang tante itu lebih besar ke aku.
Daripada sama Andre yang anak tante sendiri.
Dan itu membuat aku bahagia, Tante. Aku senang.
Di saat semua orang udah kucilin aku, udah memandang aku sebelah mata, Tante.
Semuanya bohong kan, Tante? Itu palsu.
Enggak, itu semua tulus.
Tante tulus menyayangi kamu, Sat.
Justru karena saking sayangnya Tante takut mengakui kesalahan Tante.
Karena tante takut kamu marah dan benci sama tante.
Tante takut kamu nggak mau mengakui Tante sebagai keluarga kamu lagi.
Udah cukup.
Aku gak mau denger apa-apa lagi dari Tante, udah.
Udah, Tante. Tante makin banyak bicara, Tante makin nyakitin perasaan aku.
Udah, Tante, aku mohon.
Harus percaya, tolong.
Enggak, Tante. Udah, Tante.
Percuma Tante pengen ngomong apa pun, aku juga gak akan percaya sama Tante.
Udah, lepasin aku.
Enggak, Tante nggak akan lepasin Kak. Minta.
Lepasin tangan aku.
Aku nggak menjamin kalau Tante sampai kepukul sama aku. Lepasin aku bilang.
Wajah tante kamu pukul.
Kamu gebukin tante nggak akan ngelawan.
Tante emang pantas kamu pukul, tolong pukul, pukul.
Tante pikir dengan aku pukul tante sampai babak belur.
Akan mengobati rasa sakit aku, Tante.
Rasa sakit aku ini udah lebih dari rasa sakit.
Aku udah perih, Tante.
Aku marah, aku kecewa sama tante.
Harus taat atas.
Kenapa orang lain aja?
San, jangan, jangan pergi.
Semua ini kesalahan Dewi.
Sebenarnya ada apa sih? Ah?
Emang ini semua ada hubungannya sama kamu, Wi?
Ternyata tante Tanti yang bikin Satria jadi buta.
Dewi yang nggak sengaja bilang sama semuanya.
Ini semua kesalahan Dewi.
Kamu nggak salah.
Apa yang kamu lakukan udah benar.
Udah benar, Wi.
Sampai kapan rahasia ini harus disimpan?
Suatu saat juga akan terbongkar kan, Wi?
Gadis nggak berguna.
Kamu langsung kasih tahu sama kami.
Ngapain sih kamu mesti simpan rahasia ini sendiri?
Kamu takut kalau calon suami kamu, Andre ini, dipecat dan dicoret hak warisnya,
Anak saya nggak seperti itu.
Dewi mencintai Andre bukan karena hartanya.
Dewi pasti punya alasan kenapa dia nggak berkata seperti itu, Bu.
Ibu ini jangan sombong mentang-mentang orang kaya ya.
Pasti diajarin sama ibunya kan?
Dewi udah tahu masalahnya.
Dia nggak mau bicara.
Karena dia takut.
Takut nanti nenek marah.
Terus mengusir Tanti dan Andre.
Terus berpengaruh kan untuk hidup kalian?
Ibu betul-betul lancang ya.
Jaga mulut ibu.
Ibu tahu kenapa Dewi nggak ngomong.
Karena Dewi tidak mau menghancurkan keluarga ini.
Gak tahu berterima kasih.
Nggak usah ribut-ribut lagi.
Udah, tante.
Itu nggak usah ribut.
Udah cari mama aja sama Satria.
Kita pergi aja dari sini, ayo, Wi.
Maafin keluarga saya, Bu.
Keluarga aku gak ada niat apa-apa beneran.
Semuanya lagi kacau.
Lagi banyak masalah aja.
Udah lah, Andre.
Kamu gak usah membela diri.
Ibu udah dengar semuanya, Andre.
Ibu udah denger.
Dan ibu sakit hati.
Jangan terlalu marah dulu, Bu.
Tante Indi kan masih kaget.
Dia kan baru tahu siapa yang bikin Satria jadi buta.
Udah lah, Wi, udah.
Bu percaya sama saya, Bu.
Keluarga saya itu nggak ada niatan untuk nyakitin Dewi dan keluarga Ibu.
Ibu nggak bisa nerima semua ini.
Ibu nyesal telah merestui kamu.
Ibu, ibu, ibu, ibu, ibu, ibu, ibu.
Berikan seluruh hati.
Malu, nggak tahu diri. Masih sempet-sempetnya datang ke rumah ini.
Kenapa mati aja sekalian demi penderitaan yang udah Satria rasain selama ini.
Saya minta kamu bunuh saya.
Saya rela kamu bunuh.
Saya juga ingin menebus semua kesalahan saya.
Saya juga ingin merasakan penderitaan Satria selama ini.
Dia.